Kalau tentang pantun, ya memang sudah dibuat pantun.
Buat Pak RK sudah, buat Pak Mahfud sudah.
Itu kan cerminan suasana kebatinan ketika acara dilaksanakan.
Ada juga pantun buat Pak Sandiaga Uno.
Sandiaga Uno sosok rendah hati.
Di tangannya Indonesia Maju Berlari.
Seluruh bacawa pres Ganjar Pranowo memang menarik sekali.
Menangkan pemilu dengan cara berdikari.
Artinya kita nggak ada utang.
Jadi ini kan ada.
Jadi ada kan tadi Mas Ketum sudah menyebut.
Ada Pak Sandi, ada Pak RK, ada Pak Mahfud MD, ada Tuan Guru Bajang, ada juga Pak Andika.
Ini terus ya dilakukan pencermatan nama-nama dan tunggu momentum yang tepat untuk dapat disampaikan kepada waktu yang tepat.
Menang satu putaran.
Itu harapan dari rakyat.
Tetapi tentu saja kita melihat dinamika politik yang ada.
Kita harus berpolitik ini dengan berkebudayaan, bermartabat, dengan penuh kerendahan hati.
Dan juga menampilkan gagasan yang terbaik untuk bangsa dan negara.
Dan tentu saja memohon ridho dari Tuhan Yang Maha Kuasa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.